Selain Sulawesi Tengah, pada Selasa pagi Kabupaten Sumba Timur diguncang gempa tektonik 4 kali.
Gempa bermagnitudo 5,2 hingga 6,2 membuat warga panik.
Sejumlah murid sekolah pun dipulangkan.
Gempa yang terjadi di kedalaman 10 km dengan titik koordinat yang berbeda-beda ini sempat membuat warga Sumba Timur panik.
Akibat 4 kali diguncang gempa dengan magnitudo 5,2 hingga 6,2, para guru memutuskan untuk memulangkan siswanya.
Beberapa siswa di SMP Negeri 4 Mauliru, Kecamatan Kambera, Sumba Timur pingsan.
Sementara itu warga yang trauma dan panik bersiap mengungsi bila terjadi gempa susulan.
Sampai saat ini belum ada laporan kerusakan akibat gempa tersebut, namun warga tetap diminta waspada akan terjadinya gempa susulan.
Meski ada yang mengungsi, sebagian warga kota Waingapu
Masih tetap tinggal di rumah.
Ratusan warga di kota Waingapu, Nusa Tenggara Timur mengungsi setelah terjadi 4 kali gempa Selasa pagi.
Warga khawatir akan terjadi gempa susulan.
Warga yang mengungsi adalah warga dari Kelurahan Kemala Putih yang memang berada di pesisir pantai Waingapu.
Mereka mengungsi ke kilometer 8 arah Sumba Tengah.
Kecemasan warga bertambah karena beredar kabar di media sosial akan terjadi gempa susulan.
Kabar tersebut belum dapat diverifikasi.
Gempa juga melanda Polewali Mandar, Sulawesi Barat pada Senin dini hari kemarin.
Gempa bermagnitudo 3,7 tersebut membuat warga panik karena takut terjadi tsunami seperti di Sulawesi Tengah.
Menggunakan mobil bak terbuka dengan perlengkapan seadanya.
Sebagian warga Kecamatan Tinambung, Polewali Mandar pada hari Senin meninggalkan tempat tinggalnya.
Menuju dataran yang lebih tinggi.
Warga mengungsi setelah pada Senin dini hari terjadi gempa di Polewali Mandar berkekuatan magnitudo 3,7.
Mereka takut bencana tsunami akan melanda kampung mereka seperti yang terjadi di Pulau Sulawesi Tengah Jumat lalu.
Terlebih, tidak sedikit di antara pengungsi ini merupakan warga Palu yang sedang berada di Polewali Mandar.
Sejumlah kerabat mereka bahkan ikut menjadi korban bencana yang terjadi di Palu.
Sepupu satu kalinya yang belum ditemukan.
Dengan kalau neneknya, nenek dari sepupu satu kalinya mertuaku meninggal.
Di lokasi pengungsian, warga harus bertahan dengan kondisi seadanya.
Kondisi ini beresiko membahayakan keselamatan para pengungsi, apalagi tidak sedikit di antara mereka merupakan lansia dan balita.
Kepanikan warga bermula saat adanya informasi yang simpang siur terkait adanya tsunami susulan pasca terjadinya gempa.
Sebagian warga.
Bahkan justru banyak terlihat mendatangi Pantai Birbong, Kelurahan Madate untuk memperhatikan kondisi air laut.
Mereka menganggap surutnya air laut berpotensi terjadinya tsunami. Ini di pinggir laut banyak warga.
Melalui siaran radio, Bupati Polewali Mandar, Sulawesi Barat, Andi Ibrahim Masdar mengimbau warga untuk tidak mudah percaya dengan isu atau berita yang tidak bisa dipastikan kebenarannya.
Pemerintah daerah berharap warga tetap tenang dan waspada.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.